Presiden Joko Widodo menegaskan segala bentuk penyebaran paham komunisme di Indonesia tetap akan dilarang.
Untuk mencegah penyebaran paham PKI yang telah lama dilarang.
Namun menyangkut aduan kepada Presiden mengenai proses penertiban acara dan atribut komunisme di beberapa wilayah.
Presiden menginginkan proses penertiban oleh aparat penegak hukum tetap menghormati hak kebebasan berpendapat seseorang.
Serta melakukan tindakan penertiban yang sewajarnya.
Kebebasan berpendapat itu tentu ada koridornya, Pak.
Poinnya adalah jangan sampai, ini undang-undang nih, TAP MPR, sorry, TAP MPR.
Bahwa tidak boleh dilarang menyebarkan paham komunisme atau mendirikan Partai Komunis Indonesia.
Itu masih berlaku sampai hari ini.
Nah, di TAP MPR nomor 1 tahun 2003 itu disebutkan bahwa upaya itu juga harus menghormati kebebasan berpendapat dari masyarakat.
Saya kira cukup clear.